Emas batangan. Banyak banget, Bu. Kita jadi kaya, Bu. Ayo kita buka lagi. Perhiasan. Banyak banget. Dulu Gita adalah anak yang sombong, tamak, dan suka berbohong. Suatu hari ketika saya ingin membagikan mentimun pada penduduk, Gita malah membuang mentimun-mentimun itu karena dia tidak suka dengan baunya.
Gita akan berubah menjadi manusia kalau dia bertemu dengan anak yang bermain dengan mentimun. Kita menyesal, Ayah. Kita janji kita akan jadi anak yang baik dan tidak sombong. Gita. Terima kasih.
Kasih banyak ya, Nak. Sebagai ucapan terima kasih saya.
Saya ingin kasih kamu 4 buah labu.
Boleh membuka labu itu.
Setelah sampai di rumah.
Ini udah pagi.
Kamu belum pulang.
Ibu kenapa nangis?
Ibu khawatir sama kamu lah, Nak. Aduh, kamu.
Oh iya, kamu dapat labu dari mana?
Taruh dulu, Bu.
Bu.
Ini koin emas banyak banget.
Coba kita buka lagi yuk, Bu.
Banyak banget, Bu.
Coba buka yang satu lagi ya.
Rumahnya besar banget, Bu.
Aku bisa betah, Bu, di sini, Bu.
Beruntung banget ya.
Kita mendapatkan lagu itu.
Karena labu itu.
Kita bisa beli rumah sebesar ini.
Dan juga Sal.
Rumah kamu gede banget.
Aku kalau tinggal di sini.
Serasa tinggal di istana.
Nih buat kamu.
Ada apa, Juragan?
Kalian bener-bener gak becus jaga rumah.
Kalian nggak tahu rumah saya kemalingan.
Perhiasan, uang saya habis semua.
Saya benar-benar merasa terhina.
Belum pernah saya kemalingan.
Eh, juragan tunggu.
Udah mau subuh juga ya.
Jo, Jo. Siapa tuh, Jo?
Ngapain tuh cewek malam-malam jam segini?
Eh, bawa anak kecil sama bentengan lagi.
Jangan-jangan itu maling lagi.
Ya udah yuk, cepet.
Saya kehilangan uang hasil jualan HP saya 40 juta, Pak Lurah.
Istri saya kehilangan 20 gram emas, Pak Lurah.
Kalian gak seberapa.
Saya kehilangan uang 150 juta.
Semalam siapa yang melihat malingnya?
Saya dan Pak Ijo, Pak.
Wanita dan anak kecil.
Wanita dan anak kecil.
Wanita itu kira-kira setinggi saya ya.
Kalau anak kecil itu kira-kira 10 tahunan, Juragan.
Jangan-jangan apa, Juragan?
Jangan-jangan itu Emi sama anaknya.
Soalnya yang kamu sebut itu ciri-cirinya tuh sama.
Tadi dia miskin, sekarang kaya.
Nggak jelas kekayaan dari mana.
lihat loh lihat loh
ini gak bisa dibiarkan

Nggak bisa dibiarin.
Kita harus usir Emi dan Dira. Iya, benar.
Террорист!
sekarang sekarang sekarang
Sekarang.
Ini tidak bisa dibiarkan.
Mereka tidak boleh membesar tegar.
Karena kesalahan yang tidak mereka lakukan.
Tenang, tenang, tenang.
Kalian gak bisa mengelak.
Kalianlah pencuri di desa ini.
Kalau kalian gak mencurinya,
Kami ini bukan pencuri.
Saya bisa menjelaskannya kok.
Alah, kalau bukan kalian pencurinya.
Kalian harus cari pencuri yang sebenarnya.
Pencuri yang sebenarnya tidak terbukti.
Kamu harus pergi dari desa ini.
Sudah.
Bapak dan ibu-ibu tenang dulu ya.
Aku yang akan menangkap pencurinya.
Ini pasti kerjaan Juragan Dharma sama Iwan.
Mau mereka tuh apa sih?
Sampai nuduh kamu sama ibu kamu.
Kalau kalian itu maling.
Tangkap pencuri itu dengan supitmu.
Tapi kek, aku tidak punya sumpitnya.
Kok sebentar ada kakek?
Supit ini sengaja kakek ambil dari kamu.
Agar tidak
kau bisa ambil
kau bisa ambil
Sekarang.
kau bisa ambil
kau bisa ambil
kau bisa ambil
kau bisa ambil

sekarang kamu memerlukannya
Terima kasih ya, Kek.
Eh, tar dulu, kek.
Karena aku pengen tahu, kek.
Nama asli kakek siapa sih?
Kayaknya aku tahu.
Kakek yang tadi mana?
Gak ada kakeknya.
Yang ada tuh ini.
Kita cari maling.